Pasar termasuk lokasi yang wajib ikut menerapkan PPKM level 3.
Tim Liputan CNN Indonesia TV melakukan pemantauan di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan, Selasa pagi.
Walau kondisi pasar terlihat sepi pengunjung, namun aktivitas pasar tampak berjalan seperti biasa.
Ada yang patuh aturan, ada juga yang tampak kendor menerapkan protokol kesehatan.
Walau hanya sesaat, beberapa di antara masyarakat terlihat masih ada yang membuka masker saat beraktivitas.
Saat ditanya, ternyata banyak pengunjung termasuk pedagang yang mengaku belum tersosialisasi informasi.
Jika saat ini status PPKM level 3 kembali diberlakukan.
Ya gimana ya, kalau kita sebagai pedagang ya tetap gimana ya merasa sedikit.
Kan efeknya kan jadi pasar sepi ya, kita kan namanya orang kecil nyari nafkah ya.
Kalau ngelihat pasar sepi gini ya kita sedih juga sih sebenarnya.
Karyawan ITC Kuningan diimbau untuk selalu memakai.
Kami juga memantau penerapan hari pertama PPKM level 3 di salah satu pusat belanja di kawasan Jakarta Selatan.
Selasa siang, suasana di sini tidak tampak dipadati pengunjung.
Di sini pedagang dan pembeli rata-rata mengaku telah terinformasi jika PPKM level 3 kembali diterapkan.
Walau mengaku mengikuti aturan pemerintah, mereka berharap angka penyebaran kasus positif tidak terus meningkat.
Setuju dengan program pemerintah dinaikinnya level PPKM.
Karena melihat kasus COVID Omikron yang makin tinggi angkanya.
Kalau kemarin sih baru tahu, baru kemarin sih.
Ya tanggapannya ya gimana ya, kalau kita sebagai orang pekerja sih.
Kan kalau saya kan kerja di handphone, jadi ya kalau untuk saya jadi penjualan menurun.
Dan juga mal juga kan tambah sepi, dibatasin lagi.
Udah tahu belum?
Gimana lagi ya, terima aja kalau itu untuk kepentingan bersama kan.
Supaya lebih protokol kesehatannya dijalankan gitu.
Supaya lebih sehat-sehat lah semua, nggak ada lagi virus-virus.
Pemerintah kembali memutuskan untuk menaikkan status level PPKM dari level 2 ke level 3 di Jawa Bali.
Sejak 8 hingga 14 Februari mendatang.
Beberapa aturan pada level 3 mengatur pembatasan pada sejumlah lokasi.
Di antaranya, pasar beroperasi hingga jam 8 malam dengan maksimal kapasitas 60%.
Turun dari sebelumnya 75%. Bioskop maksimal 60% setelah sebelumnya 70%.
Dan tempat ibadah maksimal 50% setelah sebelumnya 75%.
Setelah menaikkan level status dari 2 ke 3 di sejumlah wilayah di Jawa Bali termasuk Jabodetabek.
Pemerintah mengaku akan melakukan evaluasi.
Jika dalam sepekan hasilnya baik,
Maka PPKM akan kembali dilonggarkan.
Tentu saja peran serta dari masyarakat luas dibutuhkan.
Seperti dengan menegakkan disiplin protokol kesehatan ketat.
Ini sebagai upaya untuk mencegah meluasnya penularan.